Hakim mengatakan ada 3 DPO. Putusan itu sudah inkrah, sudah final, sudah binding.
Artinya apa? Ada 6 versi yang semuanya tiba-tiba kemudian oleh penyidik dikatakan itu semua tidak benar.
Jadi yang mana yang berlaku? Apakah putusan pengadilan yang sudah berkekuatan hukum tetap?
Atau hanya penyidikan dalam kurang lebih 2 minggu oleh penyidik.
Ini semua putusannya, ini putusannya ini semua, di bagian akhir dari putusan itu jelas-jelas disebutkan ada 3 DPO.
Di dalam pertimbangan hukum juga ada 3 DPO.
Di dalam surat tuntutan ada 3 DPO.
Di dalam surat dakwaan ada 3 DPO.
Keterangan dari 8 terdakwa pun mengatakan ada 3 DPO.
Sekarang hanya dalam waktu 2 minggu dirubah dengan mengatakan itu fiktif.
Jadi prinsipnya keluarga korban maupun kuasa hukum menolak pernyataan dari penyidik Polda Jabar.
Yang menyatakan bahwa dua DPO tersebut adalah fiktif.
Terlalu cepat untuk mengatakan itu.
Kalau dikatakan belum tertangkap, kita masih bisa maklumi.
Tapi kalau disebutkan fiktif itu terlalu cepat.
Terus apa artinya putusan pengadilan yang judulnya demi keadilan?
Sedangkan mengenai Peggy, tadi keluarga mengatakan periksa dulu.
Pegi ini ditetapkan sebagai tersangka DPO.
Sudah di BAP 6 orang dari terpidana.
Hanya satu yang menyatakan Peggy.
Itulah inti dari konferensi pers hari ini.
Untuk menentukan sikap dari keluarga dan kuasa hukum.
Atas perkembangan kasus Vina Cirebon.
Ya, intinya untuk Kepolisian Polda Jabar.
Jangan terlalu tergesa-gesa menetapkan apa yang seharusnya diperiksa terlebih dahulu.
Karena ini kan sudah 8 tahun tidak pernah diproses ya.
Dalam waktu yang singkat sudah bisa menetapkan satu tersangka.
Kemudian bisa menetapkan dua lagi tidak ada.
Kami sangat berharap sekali untuk benar-benar diselidiki lagi.
Apakah benar atau tidak.
Pelakunya ataukah memang ada atau tidak.
Jadi kita juga tidak bertanya-tanya gitu.
Ya. Pak Kompas TV, Pak. Jadi kalau merespon dari pernyataan keluarga dan teman-teman kuasa hukum,
Apakah bisa dikatakan sama seperti banyak orang yang juga menilai penangkapan Pegi ini salah tangkap?
Bisa dikatakan begitu, atau ada hukum.
Secara pidana yang tampaknya tidak dijalankan oleh kepolisian soal penetapan Peggy sebagai tersangka.
Menghilangkan dua DPO lainnya oleh Polda Jawa Barat.
Bukti hukumnya belum begitu kuat.
Untuk menyatakan Peggy ini sebagai tersangka DPO.
Karena 5 dari terpidana.
Yang sama-sama mengaku melakukan.
Tidak membantah Peggy terlibat.
Jadi 6 orang terpidana itu sudah di BAP.
Belum ada jawaban yang pasti.
Lanjut. Ya, belum bisa disebutkan total salah tangkap.
Tapi dari segi hukum pembuktiannya.
Mengatakan Peggy ini tidak terlibat.
Hasil persidangan berbulan.
Mengatakan bahwa ada 3 DPO, kok tiba-tiba dengan
Keluarga maupun kuasa hukum belum bisa terima.
Berarti harus ada transparansi hukum ya, Bang?
Harus ada transparansi hukum terhadap kasus ini, Pak. Apa? Transparansi hukum.
Makanya kan kita bikin konferensi pers ini untuk menentukan sikap keluarga.
Harusnya Polda harus menerangkan bahwa.
Lima dari terpidana itu membantah.
Tidak mengakui Peggy sebagai pelaku.
Ya, dan yang dua victim ini semua.
Berkas-berkas perkara menyatakan mereka ada.
Cara mukulnya diuraikan di sini.
Ya, masalahnya dan juga si pelaku ini.
Si 7, 8 terpidana ini.
Tidak pernah mengalihkan tanggung jawab kepada 3 DPO.
Biasanya kan orang mengatakan.
Kalau mereka mengatakan kami lakukan perbuatan itu bersama-sama.
Jadi ini perbuatan tindak pidana secara bersama-sama.
Tidak ada motivasi bagi mereka untuk lempar tanggung jawab.
Kalaupun misalnya Polda Jabar belum berhasil menemukan.
Ya jangan dibilang tergesa-gesa fiktif dong.
Itu sama saja mau cepat-cepat menutup perkara ini gitu loh.
Tidak ada alasan.
Jelas dari Polda Jabar terkait dengan menghapuskan dua DPO lainnya, Bang, ya? Nggak ada alasan yang jelas ya? Alasannya.
Jadi namanya itu tidak diakui oleh para terpidana lainnya juga.
Asal sebut aja.
Atas dua fiktif ini.
Sudah banyak versi yang menyatakan.
BAP pertama 2016 menyatakan.
Putusan juga mengatakan begitu.
Pernyataan lisan dari penyidik.
Itu pernyataan yang menyatakan itu fiktif terlalu tergesa-gesa.
Itu kita lebih bisa terima.
Kalau disebutkan polisi belum berhasil menangkap.
Kemarin kan mengatakan bahwa.
Diterapkan seperti kasus Sambo benar-benar.
Dan untuk Pegi Setiawan ini kan juga diduga salah tangkap, korban salah tangkap ini akan dibantu juga dengan Bang Hotman atau seperti apa?
Apakah Peggy itu pelaku DPO yang tertangkap?
Kita tidak mengatakan 100% bukan.
Mengatakan bukan Peggy pelakunya.
Ada hal-hal yang tidak jelas.
Orang yang belum pasti bersalah.
Setelah munculnya Linda, apakah tim kuasa hukum jadi punya saksi kunci baru?
Tidak bisa dipakai sebagai saksi yang diakui.
Belum diakui orang kerasukan itu sebagai saksi, sebagai bukti.
Petunjuk boleh, hanya untuk gas boleh.
Kalau misalnya kuasa hukum ragu-ragu apa dari tim abang ragu-ragu terhadap Peggy ini.
Apakah dari pihak keluarga dari tahun 2016 sampai saat ini?
Sih Peggy ini beneran pelaku atau
Kalau itu sih saya kembalikan lagi kepada pihak kepolisian ya. Keluarga menaruh kepercayaan terhadap pihak kepolisian. Jadi kalau ditanya yakin atau tidak, saya masih abu-abu. Dia sendiri.
Dia sendiri, keluarga sendiri yang boleh dikatakan dari keluarga yang ekonomi lemah.
Tidak sampai aksesnya ke arah setingkat itu.
Tapi mereka mengikuti sidang, memang benar nama-nama itu semua ada gitu loh.
Dan itu persidangan kan bukan seminggu dua minggu, itu berbulan-bulan gitu loh.
Jadi keluarga hanya terlalu cepat untuk mengatakan Peggy pelakunya.
Terlalu cepat untuk menyatakan itu aja.
Karena baru kasus ini kan baru 2 minggu dibuka lagi.
Bang, clear, Bang, ini maksudnya lima dari terpidana itu menyatakan itu bukan Pegi pelakunya. Maksudnya orang tuh memang Pegi tidak terlibat, Bang. Maksudnya penjelasan seperti apa, Bang? Waktu itu apa penjelasannya, Pak? Pelaku.
Untuk sesudah penyidik, sesudah.
Terpidana di BAP lagi oleh Polda.
5 lawan 1 suara. 5.
Gimana kata itu pelakunya atau bukan itu Peggy?
Bukan pelaku, kata 5 terpidana.
Sementara yang fiktif mengatakan apa?
Yang fiktif itu asal sebut aja.
Mereka mengatakan asal sebutkan aja dulu.
Tapi di BAP semuanya jelas.
Diuraikan dan itu berbulan.
Ini benar-benar intinya terlalu prematur.
Penyidik Polda Jabar mengatakan itu adalah fiktif.
Ya, tapi ada satu yang mengatakan iya.
Bang, Bang, izin Bang, dari preskon kemarin ada satu yang menarik.
Motor yang digunakan oleh Pegi Setiawan.
Itu sampai sekarang belum ditemukan. Jadi polisi hanya berdasarkan foto dan surat-surat kendaraan yang dimiliki oleh Peggy. Nah, tanggapan Bang Hotman?
Disita. 2016.

katanya dua ribu enam belas motornya sudah disita tapi nggak tahu di mana sekarang
Kan nggak, barang bukti nggak mungkin dong disita.
Kalau ada motor Peggy disita dan di waktu itu digeledah di rumah saat itu.
Dan motornya diambil dibawa polisi.
Kan sudah diakuin sama ibunya Peggy.
Kalau ada keraguan-raguan.
Maka seseorang tidak bisa dipidana.
Kalau buktinya tidak lengkap.
Maka belum bisa dinyatakan siapa pelakunya DPO ini.
Bang, karena ada keraguan-raguan tadi.
Ditambah juga dengan masih ada pertanyaan juga di publik soal proses hukum ini.
Apakah akan ada upaya untuk bertanya, berkoordinasi ke Propam Polda Jabar?
Untuk mengusut proses penyelidikan lagi kasus ini?
Konferensi pers ini kami lakukan.
Agar semua pihak aparat institusi terkait.
Melaksanakan kewenangan masing-masing.
Ya, karena dengan konferensi pers begini.
Tanpa harus satu-satu dihadap.
Karena ini adalah tanggung jawab dan tugas mereka.
Kalau misalkan memang terbukti Peggy ini merupakan korban salah satu korban salah tangkap, ini hukumannya seperti apa? Ya.
Dan dari segi proses pembuktian pun.
Lima pelaku terpidana mengatakan bukan dia pelakunya.
Ya kita tunggu aja persidangan nanti.
Ya, kalau buktinya tidak cukup.
Memang belum waktunya untuk ditahan.
Apalagi 5 dari pelaku itu menyatakan bukan dia pelakunya.
Dan saya belum yakin ada saksi yang memihak langsung dia melakukan itu.
Selain hanya satu orang itu yang mengaku.
Jadi intinya buktinya masih ragu-ragu.
AF dan DD juga mengakui, Pak.
Yang menyatakan Peggy pelakunya. Ya.
Mereka, kita belum lihat BAP-nya kan?
Aep dan Dede yang mengatakan Peggy.
Tapi kita belum tahu detail punya kesaksian gimana.
Ya, jadi tujuan konferensi pers hari ini adalah agar publik tahu.
Pegi adalah pelaku DPO.
Dan terlalu terburu-buru.
Pelaku DPO itu adalah fiktif.
Sementara penyidikan baru kurang lebih dari 2 minggu penyidikan ulang.
Persidangan sudah berlangsung lama.
Dan semuanya menyatakan ada tiga pelaku.
DPO. Bang, terkait yang kemarin abang posting si Indra kerasukan terus.
Kemarin si Linda datang ke Jakarta.
Karena memang dia mau diperiksa kan.
19, 19-an lah. Tanggal 19 atau tanggal 20. 25, 25, 25. Oh.
Jadi waktu datang ke tempat kami.
Siang-siang itu tiba-tiba si Linda ini kerasukan secara tiba-tiba.
Dan di situ tiba-tiba dia mengucapkan.
Kenal nggak dengan yang namanya Mel-Mel di dalam YouTube backstage?
Hanya mengatakan perihal tersebut.
Tapi banyak yang meragukan soal Linda, seperti apa mungkin tanggapannya?
Kalau meragukan ya sah-sah saja kan.
Itu kan kita hadirkan karena memang Linda saat itu yang kerasukan.
Jadi sah-sah aja kalau orang tidak percaya, silahkan aja.
Intinya Linda sudah kooperatif untuk memberikan keterangan.
Yang pasti Linda bukan saksi yang sah di mata hukum.
Karena kesaksiannya hanya berdasarkan kerasukan.
Bukan melihat fakta kejadian.
Sebagai petunjuk boleh-boleh saja.
Ubah dari kecelakaan menjadi penganiayaan.
Yang saya agak sedikit pertanyakan besar-besaran adalah.
Saya sudah berulang-ulang posting di IG kepada bapaknya Egy, Egy ya? Eki. Eki.
Bapaknya Eki yang almarhum yang laki yang meninggal.
Yang bapaknya adalah Kapolsek.
Boleh nggak kami komunikasi dengan Pak Rudi?
Agar kita, karena bapaknya dari awal ikut menyelidiki kasus ini.
Tapi sampai hari ini bapaknya tidak mau komunikasi dengan kita.
Padahal tujuan kita kan untuk menangkap 3 DPO ini.
Ada apa? Hanya Pak Rudi yang bisa jawab.
Ini kan kepentingan anaknya kandungnya, bukan kepentingan kami.
Sudah saya posting di Instagram, sudah dapat nomor IG-nya Pak Rudi.
Saya udah chat tapi nggak dibalas.
Dan namanya juga Instagram Hotman.
Pasti sampai orang di hutan di Irian Barat pun.
Buka. Apakah sudah ada tim kuasa hukum yang mendatangi Pak Rudiana? Boro-boro dia nggak mau.
Chat aja nggak mau jawab, gimana bisa kita mendatangi?
Nomornya kita udah dapat, nomor WA-nya.
Dipastikan belum direspon ya Bang ya, bukan tidak mau ya Bang ya?
Dan atas keluhan saya kenapa kamu tidak mau reksmen.
Sudah jutaan orang juga memberikan komen, berarti pesan itu udah nyampe.
Karena sudah jutaan, hampir semua orang Cirebon juga mempertanyakan.
Kenapa bapaknya tidak mau berkomunikasi dengan kita?
Rakyat Indonesia juga banyak benar yang komentar.
Oke, yang terakhir ada satu di sini, mana yang
Ada ini yang dituduh anak bupati, wakil bupati Cirebon. Ini.
Mirip nama bang, jangan mirip muka.
Sama satu lagi yang sekarang yang lagi naik daun.
Dulu kan sempat viral.
Gara-gara banyak komentar-komentar di medsos.
Bahwa katanya keluarga bupati, mantan bupati.

Paling gampang kok untuk mengetahui apakah itu keluarga DPO.
Saya katakan cari jejak digitalnya.
Karena dalam sejarah kriminal di dunia, apalagi di Indonesia.
Pelaku DPO selalu kembali atau menghubungi keluarganya.
Kalau memang ada kecurigaan terhadap mantan bupati.
Periksa dia punya medsosnya.
Saya nggak mengatakan bahwa keluarga bupatinya terlibat.